Saudara, polisi menyebut identitas jasad dalam toren di Kelurahan Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten adalah bandar narkotika jenis sabu yang sembunyi saat pengejaran polisi.
Polisi mengatakan Devi atau Depoy merupakan target operasi Polsek Pondok Aren dalam kasus narkotika jenis sabu.
Sebelumnya polisi menangkap Aziz, kaki tangan pelaku, dengan barang bukti sabu seberat 1,6 gram.
Yang awalnya diakui oleh si AA itu adalah rumahnya si D, yang si Depo ini.
Kalau dari runtutan cerita yang sampaikan, DK itu adalah bagian dari BD.